Kok Papa belum rapi sih, Pa?
Nanti telat loh pas sholat tarawehnya.
Iya, tadi papa teh nungguin kamu dari tadi.
Nah, sekarang kamu wudhu dulu ya.
Iya, Pak. Ini Debbie mau siap-siap.
Jangan jauh-jauh mainnya.
Sebentar lagi terawih.
jadi lima belas ribu
Nasi, telur sama sayur aja, Pak.
Ya sebenarnya.
Bentar ya. Makasih, Pak. Oh.
Teh hangat aja, Kang.
Ya, makasih, Kang.
Makasih ya, Pak. Iya.
Terima kasih, Kang.
Dari mana sob kamu teh?
Dari Cidahu, Kang.
Masa habis ketemu sama calon istri teh mukanya kusut?
Tadi ketemu Dede cantik.
Dede cantik nanya.
Sob, nikah itu bukan soal siapa yang cepat menikah.
Tapi siapa yang mampu bertahan paling lama?
Orang-orang pada bilang nikah itu karena kecocokan, sob.
Padahal mah kita teh baru tahu cocok atau enggak setelah menikah.
Tidak ada satupun pasangan suami istri yang benar-benar cocok.
Paling hanya mendekati, sob.
Setelah menikah, yang dipermasalahkan teh bukan cinta.
Tapi yang dipermasalahkan adalah usaha kita untuk selalu bersama sampai akhir.
Sugar, sugar, susu sagar.
Saya seneng, Mang. Setiap hari dagangan takjil saya selalu habis.
Terima kasih, Teh.
Alhamdulillah, orang-orang semua senang dengan takjil buatan Teh Entin.
Besok bawa tajilnya yang banyak ya, Teh.
Tapi Mang Apip harus dagangnya lebih cepat.
Biar gak keduluan sama orang lain.
Saya permisi ya, Teh.
Sob, saya bantuin Wairah dulunya sebentar.
Kang, berapa, Kang?
Wak, biar saya aja.
Nanti yang nyuci-nyucinya.
Kasian Wasaum teh nungguin.
Kamu teh malam-malam masih jualan?
Kamu udah buka puasa?
Icu belum dapat uang.
Udah kalau gitu assalamualaikum ya, Wak.
Ira gak nyuruh Ica masuk sih?
Bapak, maaf Ira teh telat.
Bapak juga baru pulang dari musola.
Warung teh rame pisan, Pak.
Oh iya, Bapak belum makan ya?
Mas siapin dulu ya.
Eh, Wa Irah.
Kenapa, Wak? Mau beli sugar?
Udah, ngidernya dilanjutin nanti aja.
Masuk dulu makan.
masuk dulu makan
Thank you.
Takut ngerepotin, Wak.
Ya ampun, Wak. Makasih banyak ya, Wak.
Coba aja kalau misalnya Bi Engkom sebaik Uwa.
Udah, ayo masuk.
Kok Papa belum rapi sih, Pa?
Nanti telat loh pas sholat tarawehnya.
Iya, tadi papa teh nungguin kamu dari tadi.
Nah, sekarang kamu wudhu dulu ya.
Nanti papa susul.

Nanti papa mau wudhu dulu.
Iya Debbie, nanti papa wudhu sebentar ya.
Debbie ganti baju dulu.
Debbie ah, ngagetin papa terus deh.
Jangan tidur aja dong.
Capek Papa denger Bu Yola.
Debbie denger ya.
Gak pernah sirik.
Gak pernah iri sama orang lain.
Oleh karena itu dosa papa tidak akan bertambah banyak, Debbie.
Semakin lama akan berkurang.
Gara-gara sering diomongin orang lain.
Oleh karena itu.
Papa tidak perlu ke musola.
Kok gitu, Pa?
Bukannya diomongin orang itu nggak baik ya?
Debbie kenapa sih suka ngelawan papa?
Debbie pasti sering nonton.
jadi suka ngelawan papa
debi kalau sering ngelawan papa
dikutuk jadi batuk
kalau kamu dukeda
agar rame makananarnya
taruh di bawah
mikir yang menempatkan
kita tidak boleh